Menjelang Idul Adha, Terminal 2 Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Mulai ramai oleh penumpang pada Rabu siang.
Dari data Angkasa Pura II hingga Rabu terdapat 28.000 orang penumpang.
Atau naik 30% dibanding hari-hari sebelumnya.
Sementara itu, ada 307 penerbangan rute domestik.
Atau naik 42% dibanding sebelumnya.
Protokol kesehatan juga terpantau masih diberlakukan di bandara.
Salah satu penumpang mengaku.
Memanfaatkan momen Idul Adha untuk mudik lantaran tak bisa pulang pada Idul Fitri lalu.
Otoritas terkait memperkirakan puncak mudik Idul Adha melalui Bandara Soekarno-Hatta.
Akan terjadi pada Kamis sore.
Pemandangan berbeda terlihat di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Belum terlihat adanya lonjakan jumlah penumpang yang signifikan pada Rabu pagi.
Atau 2 hari menjelang Idul Adha.
Diperkirakan syarat perjalanan seperti surat keterangan bebas COVID-19,
Menjadi salah satu alasan berkurangnya penumpang.
Ada persyaratan khusus nggak, Mas?
Ada repot juga ya bikin rapid test dulu sebelum keberangkatan.
Sementara itu, PT KAI Daop 1 Jakarta sebelumnya menambah 4 jadwal perjalanan kereta api.
Tujuan kota-kota di Jawa Tengah, Yogyakarta, dan Jawa Timur untuk keberangkatan Kamis 30 Juli.
Dengan penambahan ini, total Daop 1 DKI mengoperasikan 11 rangkaian kereta.
Dari Stasiun Pasar Senen untuk keberangkatan sehari sebelum Idul Adha.
Tim Liputan CNN Indonesia.